Sebuah mobil SUV dengan nomor polisi RI 1 memaksa untuk masuk ke Mabes Polri pada Rabu petang kemarin.
Saat mencoba masuk, mobil tersebut langsung diamankan oleh petugas Provos yang berjaga lantaran curiga dengan nomor polisi milik presiden yang dipasang pada mobil tersebut.
Setelah ditelusuri, plat nomor tersebut ternyata palsu.
Sang pengemudi langsung diperiksa oleh Ditlantas Polda Metro Jaya.
Kasat Patwal Ditlantas Polda Metro Jaya, Kompol Argo Wiyono mengatakan pengemudi mobil asal Bogor berinisial M tersebut sengaja memasang plat nomor RI 1 untuk masuk ke Mabes Polri.
Aksi tersebut merupakan bentuk kekesalan dan ketidakpuasan pengendara mobil terhadap kinerja pemerintah dan Presiden Joko Widodo.
Yang bersangkutan ingin menyuarakan aspirasinya terhadap pemerintahan, adanya ketidakpuasan atas kinerja pemerintah.
Sehingga menggunakan plat tersebut untuk mencari perhatian.
Saat ini pengendara mobil dan tiga orang rekannya telah dipulangkan dan dikenakan wajib lapor.
Tidak ada unsur pidana dalam aksi mereka.
Namun mobil tersebut masih ditahan dan dikenakan sanksi tilang karena melanggar pasal tentang penggunaan TNKB yang tidak sah.
Budi Tanjung, Jakarta.